Dora Natalia Singarimbun, perempuan yang menjadi viral di media sosial.
Akibat menyerang anggota Polantas Senin pagi memenuhi panggilan polisi.
Dora diperiksa terkait laporan korban yang mengalami tindak kekerasan.
Saat bertugas di Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur.
Didampingi keluarganya, Dora Natalia Singarimbun tiba di Polres Metro Jakarta Timur.
Dora datang untuk memenuhi panggilan polisi terkait laporan yang dilakukan.
Aibtu Sutisna terhadap dirinya.
Hingga kini, Dora masih menjalani pemeriksaan sebagai saksi terlapor.
Nama Dora menjadi viral di media sosial lantaran terekam sedang melawan.
Hingga mencakar anggota Polantas Aibtu Sutisna yang tengah bertugas.
Di Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur beberapa hari lalu.
Akibatnya, Dora pun dilaporkan atas tindak pidana kekerasan.
F. Rizal, Jakarta.